Masih dalam memperingati Hari Musik Nasional, kami telah tergabung dengan komponis Erwin Gutawa dan musisi Danilla Riyadi.
Selamat siang Mbak Danila dan juga Mas Erwin.
Kita ucapkan selamat Hari Musik Nasional dan juga Pak Presiden juga berharap bahwa di Hari Musik Nasional ini.
Untuk ke Mbak Danila terlebih dahulu, dengan adanya pandemi ini, Mbak.
Kegiatan bermusik Anda menjadi sedikit berbeda tentunya. Apa yang menjadi kendala utama?
Pastinya karena semua panggung tuh nggak bisa kayak yang sebelumnya ya, semua tuh serba virtual.
Otomatis yang nonton juga virtual. Jadi kita cuma gabung sama produksi dari si virtual itu aja.
Yang pasti energi secara langsung dan gemuruh penonton berteriak dan lain semacamnya itu udah kandas lah di pandemi ini.
Tapi dalam beberapa belakangan ini setahun terakhir.
Kita mengalami pandemi, apa dari Mbak Danila sendiri yang dilakukan?
Apakah juga melakukan virtual untuk menghibur para pemirsa atau penikmat musik?
Ya ada beberapa satu dua video virtual.
Cuman nggak apa ya, nggak ditekunin sih.
Karena nggak enak rasanya.
Baik, kalau Mas Erwin bagaimana?
Kalau setahun ini kita pandemi COVID-19, kesibukannya apa saja nih Mas Erwin?
Ya, ya memang sama sih. Kita pasti kaget waktu mulai pandemi tahun lalu dan panik banget.
Tapi memang alhamdulillah waktu itu saya sempat bikin konser virtual bersama orkestra saya.
Jadi saya intinya sih karena pengen tetap beraktivitas dan tetap berkreasi ya.
Jadi saya mencoba menghubungi pemain orkestra sekitar 50 orang untuk mau nggak berproses di rumah.
Bermain di rumah sendiri-sendiri masing-masing.
Terus kemudian datanya dikumpulkan lewat dengan teknologi dan visualnya juga videonya terus.
Jadilah konser virtual.
Beberapa kali emang selama tahun 2020 tuh saya sama orkestra saya bikin konser virtual.
Orkestra di rumah.
Berarti ini inspirasi terbaru ya yang Mas Erwin dapatkan yang berbeda di masa sebelum pandemi dan juga di masa pandemi ini.
Jadi memang kita akhirnya.
Ini sesuatu yang baru sama sekali.
Kita tadinya nggak pernah biasa.
Kita tahu kalau kita main musik seperti tadi kata Danila,
Ada satu energi yang kita dapat kalau kita berkumpul sesama musisi memainkan sesuatu.
Ketika kita mainkan di depan penonton, kita dapat juga energi penonton itu.
Itu yang kita nggak dapat memang.
Artinya memang namanya konser virtual ini sebenarnya sebagai satu cara alternatif untuk tetap berkreasi.
Tapi sekaligus juga sebetulnya akhirnya kita menemukan sistem atau cara kerja.
Yang akhirnya agak berbeda.
Karena tapi sinerginya harus tetap dapat.
Kalau di orkestra tuh emang agak susah, tapi akhirnya karena mungkin ketat dengan ada partitur dan segala macam.
Nanti bisa terjadilah sinergi itu.
Walaupun emang tadinya awalnya susah payah musisi untuk melakukan kerjasama itu.
Tapi ya akhirnya kalau udah terbiasa, biasanya manusia gitu kan, lama-lama akhirnya bisa bertahan.
Selain terobosan menggelar.
Konser virtual ada terobosan lain nggak Mas Arwin untuk selama pandemi ini?
Ya, sebetulnya sih virtual dan jamming itu bagian dari konsekuensi logis terhadap zaman di mana.
Alhamdulillah teknologi bisa memungkinkan untuk melakukan itu.
Jadi memang itu yang dimanfaatkan.
Cuman optimisnya atau positive thinkingnya adalah mudah-mudahan.
Kegiatan konser virtual, jamming lewat sosial media dan segala macam yang menggunakan.
Teknologi orang tetap beraktivitas itu sebenarnya bisa tetap jadi alternatif berkegiatan.
Walaupun nanti akan normal, akan ada konsep-konsep yang tetap outdoor dan di gedung konser.
Tapi ini jadi memperkaya beraktivitas nonton musik atau main musik gitu.
Kira-kira itu sih yang bisa kita dapat manfaatnya.
Kalau Mbak Danila, seperti apa inovasi yang dibuat dalam masa pandemi saat ini?
Kalau tadi Mas Erwin katakan ada jamming melalui media, kemudian juga konser virtual.
Kalau Mbak Nila seperti apa?
Kalau inovasi sih sebetulnya nggak banyak ya.
Karena mungkin lebih ke ketika tidak ada konser yang langsung.
Ini menjadi masa inkubasi untuk bikin karya berikutnya gitu.
Misalnya di album berikutnya.
Terus juga mempertahankan chemistry sama player yang pasti.
Supaya ketika nanti pandeminya habis, terus kita manggung, kita masih kangen gitu.
Masih punya chemistry yang sama untuk main di atas panggung gitu.
Ditambah teknis.
Teknisi atau tim produksinya yang pun jadi libur.
Kita jadi mesti maintain tim yang sudah jadi sebelumnya sampai detik ini tuh.
Supaya mereka pun berada di frekuensi yang sama gitu.
Jadi lebih ke situ sih.
Kalaupun memang ada kegiatan, mungkin bukan inovasi itu tadi.
Ngurusin untuk karya berikutnya.
Tambah obati rasa kangen dengan coba rutin untuk latihan.
Yang penting ada apa namanya kegiatan, ada kegiatan bermusik khususnya gitu.
Walaupun masih kayak begini.
Tapi sulit tidak mencari inspirasi di tengah pandemi kan?
Kalau mencari inspirasi biasanya kita harus ke alam terbuka atau keluar dari rumah.
Tapi bagaimana kalau masa pandemi, Mbak Danila ini?
Di rumah aja sih, emang bener di rumah aja sih.
Paling jatuhnya jadi banyak karya yang sebetulnya diambil dari cerita teman-teman sekitar gitu.
Karena kan mau tidak mau.
Akhirnya kita seringnya untuk ngumpul yang tadi.
yang tadi kita lihat
yang tadi kita lihat
Keluar terus.
Bercanda, sekarang hangout di Zoom.
Tapi itu tidak memutus rantai curhatan satu sama lain. Nah,
Justru dari situ terjadi banyak sekali.
Bahkan banyak temanku yang pun kena COVID.
Itu bisa menjadi salah satu apa ya?
Bensin buat karya berikutnya lah gitu.
Kalau Mas Rewin, inspirasi dari mana didapatkan selama pandemi ini, Mas?
Saya kalau esensi cari ide atau cari inspirasi itu.
Tiap orang pasti akan berbeda-beda.
Jalannya person beda-beda.
Yang saya percaya adalah di seperti Danila benar sekali.
Apa info atau apa pun yang ada di sekeliling kita itu bisa jadi ide.
Itu apa pun yang kita baca, yang kita obrolin.
Kita dan segala macam itu bisa jadi ide.
Tapi mungkin yang paling memang harus diprihatinkan adalah musik.
Cuma ada pemain musik loh.
Layernya banyak.
Tadi Nalina udah bilang ngomong teknis.
Ada suami.
Ada yang cuma jadi pemain aja.
Ada yang bisa bikin produce gitu.
Prihatinnya tuh mereka jadi.
Mereka jadi emang benar-benar kurang aktivitas.
Dan mereka harus mencurahkan ini.
Itu yang memang harus dalam konteksnya harus dipikirkan.
Makanya juga Danila tadi mengatakan teman.
Untuk tetap dalam satu semangat.
Itu juga usaha saya untuk tetap bikin konser virtual.
Supaya pemain orkestra saya yang
Biasanya mungkin sering main.
Tapi akhirnya ya.

untuk tetap semangat gitu

punya segala macam
Teman-teman kita untuk tetap semangat gitu. Jadi kalau nanti akhir pandemi benar kadang-kadang kita jadi punya ide baru, punya segala macam, semangatnya itu.
Kalau Mas Remi melihatnya apa sih perbedaan?
Antara inovasi yang dilakukan dalam musisi di luar negeri.
Dan juga musik tanah air.
Atau musisi dalam negeri sendiri, Mas Erwin?
Maksudnya inovasi dalam konteks apa ya?
Di tengah pandemi ini.
Inovasi apa yang membuat perbedaan ini menjadi
Beda dengan Indonesia gitu, dengan luar negeri.
Kalau beda sih sebetulnya ini.
Saya percaya musik itu sebetulnya.
Esensi seninya sama aja.
Seni musik ini tuh sinerginya tuh banyak sekali.
Dengan film, dengan media apa pun udah bisa.
Yang ini teknologinya sekarang makin maju.
Jadi emang kalau musik bersinergi.
Dengan seni yang lain.
Itu akan punya dampak kekuatan yang sangat hebat.
Dalam konteksnya sih mungkin.
Memang variannya banyak sekali ya.
Dalam konteks genre, lirik, bentuk musik dan segala macam.
Elektronik dan segala macam.
Itu aja karena emang teknologinya menuju ke arah sana.
Tapi saya optimis adalah.
Inovasi akan terus keluar nggak cuma dari musik.
Enggak juga dari sub-sub yang mendukung unsur musik.
Jadi menikmati musik sekarang.
Produksi gila, bikin konser virtual.
Virtual dan segala macam.
Nanti kalau yang off air panggung besar.
Itu udah idenya juga banyak sekali.
Jadi menurut saya emang.

Sekali bersinergi dan inovasi dalam konteks nggak cuma musik aja, tapi bisa berinovasi untuk dapat tontonan yang makin lama.
Dan makin banyak alternatifnya.
Mas Erwin, sejauh ini kan terobosan yang dilakukan oleh Kemenparekraf.
Yaitu membuat program yaitu.
Apa namanya, kreatif dari rumah dan juga bimbingan teknis.
Apakah ini sudah berjalan dalam setahun terakhir?
Program dari Kemenparekraf ini.
Untuk memajukan industri musik tanah air selama pandemi, Mas Erwin?
Jadi emang terus terang emang.
Dalam konteks pandemi ini.
Mau nggak mau.
Jadi harus mengerti.
Bagaimana kan teknologi yang paling sederhana.
Atau di dalam konteks pendidikan musik.
Sekarang belajar musik.
Banyak yang online.
Dan lama-lama dapat celahnya.
Dapat ininya lah.
Jadi saya rasa itu emang bagian dari.
Bagaimana kita harus punya daya tahan.
Untuk tetap bereksis ya.
Jadi kalau di bidang lain-lainnya.
Udah dilakukan oleh pemerintah, ya kitanya sendiri.
Kalau nggak melek teknologi kayaknya susah.
Memang, kayaknya sekarang gitu.
Nggak perlu terlalu canggih.
Kita punyai gitu.
Karena zaman berubah.
Kita juga harus berubah.
Bukan kualitasnya berubah.
Cuman cara-cara kita berkeseniannya mungkin harus disesuaikan.
Kalau Mbak Naila.
Seperti apa ide dan gagasan yang muncul di tengah pandemi ini?
Di tengah memajukan industri musik tanah air, Mbak Daniela?
Yang pasti tetap produktif sih.
Terus karena ini masih pandemi banget ya.
Terus katanya ada lagi yang baru.
Jadi menurut aku ada pentingnya setiap kali mau latihan.
Atau mau ngumpul atau mau workshop apa pun itu.
Kita selalu sesuai dengan protokol kesehatan.
Ada yang selalu antigen juga gitu.
Supaya apa ya, tidak memperisuh kerjaan pemerintah kayaknya.
Jadi dari kitanya harus sadar juga gitu.
Kalau kita pengen manggung.
Kita harus bisa menghentikan setidaknya sedikit banyak si virus itu juga.
Dalam kegiatan musik kita sendiri gitu.
Hanya sih sama aja.
Tapi buat pemerintah apa nih yang kira-kira ingin disampaikan?
Agar bisa didengar oleh Pak Sandiaga Uno, Menteri Menko Parekraf.
Apa ya, mau banget ada konser kayak semuanya juga pingin gitu.
Cuman ketika nanti misalnya ada jadi konser terus besar gitu.
Terus misalnya ada yang kena COVID.
Juga dari kita ataupun siapa pun yang ada di dalam situ.
Kan juga pasti akan merasa.
Wah, ini tanggung jawab siapa?
Itu tanggung jawab kita semua gitu.
Kalau memang mau ada acara besar atau apa gitu.
Mungkin solusinya ya sejauh ini sih di kepalaku cuman.
Bahkan penontonnya pun mungkin bisa swab antigen atau PCR sebelumnya.
Supaya memang ada di dalam situ bersih.
Dan semua pakai masker dan semua sesuai dengan protokol kesehatan.
Mungkin sejauh ini itu ditambah.
Ya, yang sebenarnya yang sudah terjadi sekarang sih sudah oke sih ya.
Cuman mungkin lebih.
Memang terkadang kayaknya mesti ada pengorbanan dicucuk dulu hidungnya gitu.
Kalau mau nonton, sama kayak kita kalau mau manggung gitu.
Ada pesan nggak ke para musisi di tanah air di Hari Musik Nasional ini?
Di tengah pandemi tentunya.
Ada sih, yang pasti jangan patah semangat karena.
Sebetulnya yang kalian semua rasakan, apalagi yang sekarang baru mau keluar gitu ya.
Oke, kalau misalnya kayak yang sudah jadi musisinya.
Ataupun yang sudah merintis itu mereka bisa bertahan gitu.
Cuman sekarang yang baru mau keluar mau nggak mau harus dari digital semua gitu.
Tapi yang pasti kalian harus tetap semangat karena kita semua percaya bahwa.
Orang-orang Indonesia tuh punya kreativitas yang tinggi.
Dan musiknya bagus-bagus dan karakternya juga ada.
Jadi kalian harus pastikan terus semangat sampai nanti pandemi berakhir.
Kita berjumpa di panggung yang sama.
Sama Mas Erwin juga.
Mas Erwin, kalau tadi Danila katakan bahwa berharap bahwa kreativitas anak muda, musisi tanah air ini semakin kreatif lagi.
Tapi dari Mas Erwin ada pesan dan juga motivasi kepada para musisi di tanah air ini, Mas Erwin.
Saya setuju sekali dengan tadi Danila. Jadi saya akan melengkapi aja. Jadi mungkin untuk menambah semangat. Kenapa? Kalau
Gitu.
Karya kita tuh bisa dinikmati.
Nggak, udah batas wilayah udah nggak ada lagi.
Artinya sebenarnya kalian ini kalau kita bikin musik.
Sekarang bikin musik gak cuma untuk orang di Pulau Jawa atau di se-Indonesia.
Kita mungkin untuk orang Asia dan bahkan seluruh dunia.
Karena mereka bisa mengakses.
Jadi sebetulnya sahkan aja semua ide-ide itu karena Indonesia lagi-lagi gudangnya ide.
Dari musik tradisinya, musik etnisnya, musik industrinya, pop, jazz, rock, dangdut, campur sari.
Bisa jadi satu apa ya, satu ide yang sangat genuine dan punya karakter, dan itu akan bisa didengerin dan kita bisa menyuarakan musik ke seluruh dunia.
Baik, kita tunggu kreativitas dari para musisi tanah air.
Mas Erwin, Mbak Danila, terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour pada siang ini.
Selamat Hari Musik Nasional sekali lagi.